Informasi terbaru yang kami dapatkan, satu lagi menteri yang dikonfirmasi positif COVID-19.
Ini Menteri Ketenagakerjaan Ida Fauziah sudah dinyatakan bahwa positif COVID-19.
Sementara itu kalau kita lihat hari ini ada penambahan kasus COVID-19 yang mencapai 8.369 di Indonesia.
Ini merupakan jumlah kasus harian tertinggi di Indonesia dan kasus COVID-19 di Indonesia seluruhnya.
telah menembus angka lima ratus lima puluh tujuh delapan ratus delapan puluh tujuh
Sementara itu yang sembuh hari ini bertambah 3.673 dan angka kematiannya bertambah 156 orang.
Untuk itu tidak henti-hentinya, tidak bosan-bosannya kami ingatkan kepada Anda untuk terus melakukan protokol kesehatan di mana pun Anda berada.
Terus menerapkan 3M, memakai masker, menghindari kerumunan, dan juga terus selalu mencuci tangan dengan air mengalir dan juga sabun.
Kita jaga bersama ya agar kita terhindar.
Dari paparan virus corona.